Dari aksi sweeping supporter, Kepolisian Resor Jombang melakukan sweeping terhadap supporter bola beratribut bonek.
Tindakan tersebut dilakukan guna mengantisipasi terjadinya bentrok antara supporter pendukung PSID Jombang dengan supporter Arema Indonesia.
Dalam kejadian ini, satu supporter kritis usai terlibat bentrok.
Sweeping terhadap supporter beratribut bonek ini dilakukan oleh jajaran kepolisian Resor Jombang di kawasan Jalan Soekarno-Hatta, Kecamatan Peterongan, Jombang.
Para supporter tersebut digiring dan dikelompokkan sesuai daerah asalnya.
Selanjutnya, ratusan supporter beratribut bonek yang mendukung PSID Jombang yang bertanding melawan Arema Indonesia ini dipulangkan paksa menggunakan truk.
Tindakan tersebut dilakukan petugas guna mengantisipasi terjadinya bentrokan antara pendukung kedua kesebelasan.
Kita lakukan antisipasi supaya
Tidak terjadi pengeroyokan.
Seperti kemarin. Jadi kita kembalikan ke rumah masing-masing. Ini tadi ke arah mana, Dan? Ke arah Mojoagung aja.
Arah Mojoagung. Terus ada yang ke barat tadi? Ke barat.
Ke arah Perak itu tadi.
Sementara itu, kekhawatiran petugas akan terjadinya bentrok antar supporter akhirnya terjadi.
Bentrokan supporter terjadi di sepanjang Jalan Hasyim Asyari Jombang, Rabu malam.
Bentrok terjadi saat rombongan supporter Arema Indonesia.
Melakukan perjalanan pulang usai menyaksikan pertandingan Liga 3 Zona Jawa Timur antara PSID Jombang melawan Arema Indonesia di Stadion Merdeka Jombang.
Akibat bentrokan ini, salah seorang remaja berbaju Viking yang sedang mengendari sepeda sempat menjadi sasaran amukan hingga kritis.
Sementara satu orang supporter ditangkap karena diduga menjadi provokator.
Diduga amuk supporter Arema dipicu kekalahan Arema Indonesia 5-1 dari tuan rumah PSID Jombang.
Dalam lanjutan Liga 3 Zona Jawa Timur.